Wihara dengan nuansa Thailand yang sangat kuat ini ternyata tidak berada di negeri Gajah Putih.
Wihara ini ada di Indonesia, tepatnya di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Ya, wihara bernama Vipassana Graha ini memiliki bangunan yang didominasi warna bangunan Nong Nooch di Thailand.
Yakni warna putih dan sedikit aksen warna emas.
Vihara ini memang dibangun oleh seorang guru meditasi asal Thailand, Biku Bante Popan, tahun 19.
Nah, yang menarik berwisata religi di sini adalah adanya pojok perdana.
Nanti para umat mengambil cangkir yang berisi koin-koin.
Nah, nanti koin tersebut dimasukkan ke dalam cawan-cawan.
Jumlah koin yang tersisa dihitung, kemudian disesuaikan dengan nomor-nomor yang ada di pojok nasihat ini.
Setelah mengambil kertas, umat kemudian memaknai dan merefleksikan nasihat itu ke dalam kehidupan.
Waktu saya kecil banget, saya sering ke sini karena paling suka waktu saya kecil, saya ingat banget yang koin itu.
Jadi kita naruh koin gitu, muterin, terus udah gitu kayak dapet kertas gitu untuk pertanyaan apa yang mau ditanyakan sebenarnya sebelumnya gitu.
Cuman buat saya sendiri waktu masih kecil main.
Karena itu kayaknya di Bandung nggak ada sih yang kayak gitu.
Iya, setahu saya so far semua.
Di sini aja. Nah, itu menarik.
Di samping bangunan Wihara Vipassana Graha, ada sebuah bangunan berisi 10.000 patung Buddha berukuran 20 cm yang diletakkan di seluruh dinding bangunan.
Patung-patung ini merupakan donasi dari umat yang bersembahyang di wihara ini.
Meski Wihara Wipasana Graha merupakan tempat ibadah, wihara ini juga dibuka untuk umum, tentunya dengan mematuhi aturan wihara.
Ikut membantu menjaga ketenangan selama di sini, menjaga kenyamanan, keharmonisan antara seluruh umat beragama.
Kita persilakan siapa saja untuk datang berkunjung di sini.
Artinya apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan? Ya.
Ya, sebagai kita tempat pusat meditasi juga tempat ibadah ya, tentunya yang boleh kita lakukan adalah mengunjungi tempat ini.
Silakan untuk berfoto, bersantai, silakan untuk beristirahat, tetapi ya kita harus menjaga norma-norma kesopanan, kepantasan.
Menjaga ketenangan selama berada di sini.
Wihara juga menyediakan 10 ruangan yang disewakan untuk umat atau pengunjung yang ingin bermeditasi.
Andiani Pratiwi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.